Acara Bulan Bung Karno kemarin meninggalkan banyak asumsi dari berbagai peristiwa yang terjadi di dalamnya.
Mulai dari Demokrat yang tidak diundang.
Kemudian ada pidato Megawati yang menyebut ada tiga parpol katanya yang sedang berpikir untuk bergabung.
Hingga puisi Butet yang sarat sindiran.
Malam ini bersama dengan redaktur pelaksana cnnindonesia.com Suryanto akan kita bahas lebih dalam dalam Editorial View.
Selamat malam, Mas Suri.
Selamat malam saja.
Mas Suri, Demokrat tidak diundang.
Memang sudah ada permintaan maaf dari PDIP mengenai tidak diundangnya Demokrat ini dan menyampaikan alasannya.
Nah, melihat padahal nih kita tahu bahwa sebelumnya setidaknya ada harapan bahwa semakin baiknya hubungan kedua partai.
Bertemunya Puan dan AHY, kemudian juga ada cuitan dari SBY mengenai mimpi itu yang diterjemahkan katanya Demokrat ini sebagai harapan.
Tapi tidak diundang kemarin.
Sebenarnya melihat atau membaca.
Hubungan PDIP dengan Demokrat seperti apa nih, Mas?
Kalau kami melihatnya dari awal memang cukup mengejutkan ya ketika PDIP membuka keran komunikasi yang selama ini bisa dibilang mampet dengan Demokrat.
Apalagi wacana koalisi, apa, rencana komunikasi politik itu ditindaklanjuti secara nyata ketika Ketua Umum Demokrat AHY bertemu dengan
apalagi wacana koalisi apa rencana komunikasi politik itu ditindak lanjut secara nyata ketika ketua umum demokrat ahae bertemu dengan demokrat
apalagi wacana koalisi apa rencana komunikasi politik itu ditindak lanjut secara nyata ketika ketua umum demokrat ahae bertemu dengan demokrat

Ini Demokrat tidak diundang, menurut saya itu bukan sebuah hal yang menutup keran komunikasi ini.
Tapi memang mungkin ini ada semacam pesan dari PDIP bahwa Demokrat bisa saja bergabung dengan koalisi politik PDIP.
Tapi memang mungkin bukan jadi koalisi utama.
Artinya dalam bukan menjadi koalisi utama, bisa jadi nanti.
Demokrat bisa bergabung di PDIP, tapi bukan berarti menjadi kadernya bukan menjadi calon wakil presiden dari Ganjar.
Atau mungkin bisa jadi nanti bergabungnya bukan di putaran pertama ini, tapi di putaran kedua.
Karena kita tahu kan bahwa Demokrat saat ini sudah menjalin koalisi dengan Nasdem dan PKS untuk mengusung calon presiden yang lain, yaitu Anies Baswedan.
Dalam koalisi perubahan untuk persatuan.
Meski begitu kan bisa dibilang bahwa hari ini PDIP bisa unjuk kekuatan.
Karena hari ini PDIP juga selain mengerahkan, maaf kemarin selain mengerahkan ribuan kadernya di Gelora Bung Karno.
Kemarin kan PDIP juga mengundang elit-elit partai yang sudah tergabung di koalisinya, yaitu P3, Hanura, dan Perindo.
Sambil menyindir beberapa partai politik yang katanya akan.
Bergabung tapi sampai sekarang belum resmi menyatakan dukungannya, yaitu Golkar dan PAN terutama.
Di sisi lain PKB juga kemarin kan ada yang hadir. Begitu saja.
Nah, Mas Suri tadi sudah langsung disinggung mengenai sindiran Megawati terkait dengan partai politik yang katanya lagi pikir-pikir.
Ini kan terbuka ya tangan Megawati karena menyatakan ikut boleh, enggak juga enggak apa-apa.
Mengenai Demokrat tadi ada sedikit hubungannya karena Mas Suri mengatakan sebenarnya tetap bisa saja Demokrat.
Ikut dalam koalisi, namun kan tidak diundang tetap.
Gimana nih membacanya gimana?
Karena yang bisa saja ikut yang lagi pikir-pikir diundang.
Yang satu nggak diundang.
Kalau media melihatnya.
Yang saya bilang di awal saja bahwa ada nuansa PDIP di acara di GBK ini.
PDIP seperti unjuk kekuatan mereka di acara ini.
Yang pertama, mereka.
Berdasarkan hasil, bisa dibilang semua lembaga survei sekarang memperkirakan PDIP akan memenangi pemilu di 2024 mendatang.
Hampir semua lembaga survei memprediksi demikian.
Terus kalau memang ini terjadi nanti kan pasti PDIP bakal hat trick menang pemilu dari 2014, 2019, dan 2024.
Yang kedua, mereka punya bakal calon presiden Ganjar Pranowo yang
Sangat kuat elektabilitasnya hasil lembaga survei.
Beberapa lembaga survei menempatkan Ganjar di posisi pertama.
Beberapa lembaga survei yang lain di posisi kedua Ganjar hanya kalah dari Prabowo Subianto.
Dengan demikian PDIP di sini punya nilai tawar yang tinggi.
Mereka ingin menyampaikan pesan bahwa partai politik yang tidak bergabung dengan PDIP dan mengusung Ganjar di pemilu 2024 mendatang itu akan rugi.
Mega jelas-jelas mengatakan.
Kurang lebih seperti itu saja.
Jadi di sini Mega ingin mengatakan bahwa kalian kalau ingin bergabung dengan PDIP silakan.
Kalau memang tidak, ya tidak apa-apa.
Karena PDIP faktanya pun bisa mengusung calon presiden dan calon wakil presiden sendiri nanti 2024 gitu loh.
Walaupun Mas Suri, walaupun Bu Mega menyatakan bahwa ya ikut boleh.
Tapi ini kan disampaikan secara terbuka.
Di depan publik.
Di depan.
Seluruh pendukung PDIP.
Apakah ini artinya dukungan yang sudah terang-terangan ini menjadi penekanan tersendiri bahwa PDIP ingin sebenarnya tiga partai tersebut bergabung?
Atau seperti apa konstelasinya?
PDIP memang bisa mengusung calonnya sendiri saja.
Dengan atau tanpa koalisi dengan partai lain.
Tapi yang jelas PDIP ingin memastikan bahwa selain menang pemilu nanti.
Mereka juga bisa meloloskan calon presidennya yaitu Ganjar Pranowo menang di Pilpres 2024.
PDIP tentu belum bisa merasa tenang karena hasil lembaga survei itu masih ada yang menempatkan Prabowo Subianto di posisi pertama.
Belum lagi nanti kalau misalnya partai partai politik besar yang lain seperti Golkar, PKB itu jadi mendukung Prabowo Subianto.
Tentu mesin mesin politik parpol yang lain itu.
Di dalam gelaran pilpres itu sangat dibutuhkan untuk lebih memastikan bahwa seorang calon presiden itu bisa menang.
Kalau bisa satu putaran mungkin, kalau memang tidak bisa nanti bakal berjuang di putaran kedua selanjutnya saja.
Jadi memang PDIP selain memang punya power yang kuat, punya elektabilitas yang tinggi.
Baik elektabilitas parpol dan capres.

Juga ingin memastikan bahwa parpol-parpol yang lain bisa bergabung mereka dalam.
Dalam mengusung calon presiden supaya kerja kerja mesin politik lebih masif untuk memastikan calon presiden dukungan PDIP ini bisa menang di pilpres nanti saja.
Dan lebih controllable, seperti itulah ya Mas ya.
Karena kan parpol-parpol yang lain nanti kan harus bisa dipastikan lagi saja.
Karena sekarang kan seperti Demokrat sekarang masih tergabung di koalisi Anies Baswedan, PKS juga, Nasdem juga gitu loh.
Dan PAN itu belum memutuskan.
PDIP tentu butuh kerjaan mesin politik mereka di 2024 nanti untuk menangkan capres mereka.
Baik, yang seru bukan hanya pidato dari Bu Mega, ini juga ada puisi dari Butet Kertarejasa.
Sebelum kita bahas lebih dalam, kita akan lihat bersama-sama puisi yang dibacakan oleh Butet Kertarejasa.
Banjir. Di sana kebunnya air yang parkir. Ya, begitulah.

Pepes ikan dengan sambal terong semakin nikmat tambah daging empal.
Lah kok koar-koar mau dijegal.
Jagoan Pak Jokowi rambutnya putih.
Gigih bekerja sampai jungkir balik.
Hati seluruh rakyat Indonesia pasti akan sedih jika kelak ada presiden.
Hobinya kok menculik.
Mas Suri, setidaknya ada tiga inti yang saya catat.
Yang pertama, ada Butet menyebutkan mengenai banjir sebagai air yang markir.
Kemudian kedua ada juga mengenai orang yang diteropong KPK malah koar-koar dijegal.
Yang terakhir yang saya catat ada jika kelak.
Ada presiden yang hobi menculik.
Nah, kalau kita lihat kalimat-kalimat tersebut ini.
Dengan rekam jejaknya ya, kita bisa mengasosiasikan dengan rekam jejak.
Dua bakal calon presiden yang sedang digadang-gadang.
Benarkah bacaannya seperti itu atau ada bacaan lain, Mas Suri?
Ya, tentu publik pasti mengarahkannya sindiran ini.
Tidak jauh jauh ke bakal calon presiden yang lain saja.
kita tahulah siapa yang selamat
Kita tahulah siapa yang selama ini identik dengan aksi culik menculik pada masa akhir rezim Orde Baru.
Terus kita tahu juga lah siapa tokoh yang selama ini dikaitkan dengan banjir Jakarta.
Lalu siapa yang dibidik oleh KPK dan merasa dijegal.
Publik pasti sudah mengarahkan sindiran sindiran itu ke kedua nama yang tidak bisa diragukan lagi apa yang disampaikan Mas Butet ini.
Banyak kepada siapa.
Yang menarik saja kalau bagi saya sendiri, bagi kami sendiri agak sedikit terkejut dengan sindiran Mas Butet ini.
Karena ini kan disampaikan di acara PDIP.
Apakah ini sindiran dari Mas Butet sendiri atau sindiran dari PDIP?
Tentu Mas Butet sendiri yang tahu dan PDIP yang sendiri yang tahu.
Tapi kalau saya melihat bisa jadi apa yang dilontarkan Mas Butet ini.
Dianggap tudingan dari PDIP juga.
Tapi atau mungkin bisa jadi apa yang disampaikan Butet ini adalah semacam hiburan bagi audiensnya.
Karena saat itu yang hadir di situ adalah kader-kader PDIP yang juga pasti pendukungnya Ganjar Pranowo sebagai capres.
Di situ juga dibilang bahwa ada sosok rambut putih jagoan Jokowi yang katanya kerja keras dan jungkir balik.
Tentu ini publik juga bisa menerka siapa sosok yang dimaksud.
Termasuk dua orang yang disindir oleh si Mas Butet itu.
Semakin panas ya, semakin frontal ya, semakin ke sini.
Nah, ini terakhir, yang menarik juga sebenarnya mengenai teka-teki tentang cawapres.
Karena Ketua DPP Puan Maharani ini memberikan teka-teki, bisa saja dari yang hadir ini merupakan bakal cawapres.
Tapi bukan nggak hanya sampai situ, yang belum pernah disebutkan oleh Puan atau mungkin belum kelihatan.
apakah itu ada
Apakah itu artinya masih sangat luas nama-nama yang bisa menjadi kandidat bacawa pres Ganjar?
Kalau saya melihatnya peluang masih sangat terbuka saja.
Karena pertama dari sisi nama itu kemarin kan ada beberapa nama yang disebutkan baik oleh Puan Maharani sendiri ataupun oleh kader-kader PDIP yang lain.
Bahkan dari sosok, dari asal kalangan sosok yang dimaksud juga kan itu masih sangat terbuka.
Yang kita tahu Ganjar juga pernah menyebut dia membuka peluang kalau nanti cawapresnya itu dari kalangan purnawirawan TNI Polri gitu loh.
Yang kita tahu juga PDIP selama ini kan relatif lebih dekat atau sangat dekat dengan kalangan NU.
Beberapa kali gelaran pilpres itu kan PDIP beberapa kali memasangkan kadernya, termasuk Mega sendiri pernah berpasangan dengan tokoh-tokoh dari NU gitu loh.
Puan juga sempat menyebut nama AHY, Ketum Demokrat, menjadi salah satu.
Kandidat yang mungkin dipertimbangkan untuk menjadi cawapresnya Ganjar.
Jadi dari sini walaupun kemarin bisa dibilang.
Puan bilang bahwa kemungkinan bakal cawapres itu akan hadir di sini, bukan berarti bisa dibilang cawapresnya Ganjar sudah mulai mengerucut saja.
Karena kan yang kita tahu di 2019 itu Jokowi menunjuk pendampingnya itu di menit-menit akhir gitu.
Bahkan nama yang saat itu sudah digadang-gadang bakal menjadi cawapresnya Jokowi.
Jokowi ternyata mental di menit-menit terakhir gitu.
Sangat kejutan kan di 2019 itu.
Jadi menurut saya masih sangat terbuka peluang ini.
Bisa jadi juga PDIP nanti mengulang momen di 2019 ketika cawapres ini diumumkan di menit-menit terakhir atau di detik-detik terakhir sebelum pendaftaran di KPU saja.
Jadi masih sangat terbuka.
Kita nantikan terus bagaimana perjalanan mencari.
Bakal cawapres ini ya.
Bagi semua nanti bakal capres.

Terima kasih redaktur pelaksana cnnindonesia.com.
Suryanto telah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN.

surianto telah bergabung bersama kami malam hari ini di cnn indonesia prime news